Anak-anak di dalam pusaran praktik prostitusi bukanlah perkara baru di negeri ini.
Acapkali kita mendengar fakta-fakta sadis yang turut membuat hati meringis.
Mengapa sampai saat ini masih ada sejumlah anak muda yang mudah tergoda?
Pada iming-iming pekerjaan yang tak jelas hanya demi materi semata?
Atau memang kehidupan ibu kota lebih kejam daripada ibu tiri?
Sehingga dengan segala cara harus bisa bertahan setengah mati.
Bergabung bersama kami ada Aris Merdeka Sirait, Ketua Komnas Perlindungan Anak.
Bang Aris, selamat malam.
Selamat malam, selamat malam Mbak.
Oke, Bang Aris kemarin sempat terlihat mendampingi pelaku praktik prostitusi di Kalibata City.
Bang Aris sendiri melihat kasus ini yang dilakoni oleh tersangka yang statusnya masih anak-anak.
Apa yang terjadi sebetulnya, Bang?
Ya, ini saya kira salah satu adalah sebuah peristiwa yang tentunya membutuhkan perhatian semua orang.
Jadi fenomena ini sebenarnya sangat fenomena yang sangat menakutkan.
2020 di DKI Jakarta saja dalam 3 minggu ini sudah terungkap.
Prostitusi yang melibatkan anak-anak, kami sebut namanya eksploitasi anak untuk seksual komersial anak itu.
Telah terjadi diawali di Jakarta Barat, Jakarta Utara, Depok, dan kemarin di Jakarta Selatan.
Jadi ini fenomena yang saat ini sedang menjadi satu peristiwa yang membutuhkan perhatian.
Bukan saja.
Peran serta penegak hukum, tetapi ini saya kira harus didorong kemauan semua peran serta masyarakat.
Baik itu pemerintah maupun lembaga lembaga peduli anak.
Jadi ini persoalan serius sekarang ini.
Komnas Perlindungan Anak itu menangani di tiga persoalan ini.
Saat ini sudah berjumlah 120 ya.
Di Depok itu diperkirakan 67, lalu di Sukabumi ada 47, lalu di Rawabebek itu ada 10, ya.
Lalu kemudian di Jakarta Barat ada 6.
Jadi dalam tempo 3 minggu saja memasuki tahun 2020.
Di mana presiden kemarin rapat terbatas dan mengutarakan bahwa memang kejahatan seksual ya.
Yang menjadi dominasi pelanggaran pelanggaran terhadap anak dan membutuhkan.
Semua bahu membahu mengatasi persoalan ini. Begitu.
Tapi Bang Aris melihat tidak dari kasus yang ada di Kalibata City ini?
Yang kemudian pelakunya didominasi oleh anak-anak.
Usianya masih belasan tahun.
Apakah mungkin ada sindikat yang lebih besar lagi yang menaungi mereka ini untuk melakukan praktik prostitusi?
Iya, dari berbagai informasi yang kami tangani dan pengalaman empirik.
Dan kemarin kami diyakinkan betul bahwa kami bisa memastikan atau Komnas Perlindungan Anak.
Bisa memastikan bahwa apa yang terjadi yang terakhir diungkap oleh Polres Jakarta Selatan.
Itu adalah merupakan jaringan prostitusi online atau kami sebut namanya jaringan eksploitasi.
Anak untuk tujuan seksual komersial yang sengaja para predator-predator atau para cukong.
Ini memanfaatkan anak-anak sebagai pelaku maupun sebagai korban.
Karena anak-anak oleh si pelaku atau yang mengorganize sindikat perdagangan orang dan manusia.
Untuk seksual komersial ini tahu persis kalau melibatkan anak.
Anak tidak akan dihukum lebih dari 10 tahun.
Mereka tahu persis itu.
Itu artinya apa?
Itu menandakan itu adalah diorganize.
Kalau mereka misalnya nggak tahu itu, mereka pasti akan melibatkan orang orang dewasa dan sebagainya.
Tetapi tren sekarang itu baik itu di Rawabebek, baik itu di Jakarta Barat, di Depok, di Jakarta Selatan.
Di Sukabumi, di Cianjur, Tasikmalaya itu dari 8, 10 misalnya sindikat atau katakanlah orang-orang.
Yang melakukan perdagangan manusia untuk tujuan seksual komersial itu melibatkan anak-anak.
Jadi itu memastikan bahwa kemarin saya sampaikan kepada Polres Jakarta.
Selatan dan beliau memberikan tanggapan yang serius akan melakukan upaya pembongkar jaringan itu.
Oleh karena itulah maka kita lakukan in-depth interview yang sangat hati hati kepada korban.
Baik itu anak sebagai pelaku maupun sebagai korban.
Boleh disebutkan kepada kami peran apa saja dari keenam tersangka yang notabene masih anak-anak ini?
Dalam praktik prostitusi dan eksploitasi anak yang terjadi di Kalibata, Bang Aris?
Justru dia menjadi dua.
Model, dua korban.
Dia bisa menjadi pelaku, dia bisa menjadi korban.
Yang di Jakarta Selatan itu dia pelaku, dia korban.
Itu sengaja diorganize oleh si cukong-cukong ini atau sindikat itu.
Itulah maka kami memastikan ini jaringan.
Karena apa? Tidak hanya sekedar dia yang mengorganisir anak berusia di bawah 16 tahun itu.
Tetapi dia juga jadi korban.
Jika tidak dilakukan sesuai dengan misinya atau tujuannya, maka dia akan mengalami kekerasan.
Jadi di sana adalah.
Kita diyakinkan bahwa jaringan ini harus dibongkar.
Anak itu adalah sebagai saksi, juga sebagai korban dan sebagai pelaku.
Tapi dari keenam tersangka itu ada yang merekrut.
Iya, justru itu kan itu korban ke korban itu.
Artinya apa? Anak itu dimanfaatkan sebagai perekrut, sebagai pencari pelanggan dan sebagainya.
Bahkan dia menjadi korban juga begitu.
Bang Aris, ini pelakunya anak-anak, korbannya juga tadi anak-anak.
Tapi kita belum mengetahui nih, apakah korban J ini secara sukarela bergabung untuk menjadi PSK.
Tapi dengan diketahui atau tidak, dengan apa namanya bergabungnya dalam pusaran praktik prostitusi ini.
Apakah J tetap menjadi korban atau akan ada hukum pidana?
Jadi dua-dua bisa dikenakan itu, maka perlu ada apa namanya pendidikan yang intensif ya.
Tidak hanya sekedar kita melihat bahwa dia berperilaku sebagai pelaku atau sebagai korban.
Tetapi harus betul-betul itulah fungsinya.
Bagaimana restorasi justice itu ada pada anak anak ketika dia menjadi pelaku maupun sebagai korban.
Kita lihat dulu sebenarnya apakah dia melakukan tindak pidana secara sadar.
Atau dia dieksploitasi oleh orang orang untuk melakukan tindak pidana gitu loh.
Jadi itu harus dibongkar di situ.
Bisa saja bahwa dia sebagai orang yang membujuk rayu sesamanya.
Tetapi ada juga yang dipengaruhi oleh lingkungan terdekatnya yang karena ancaman, bujuk rayu, dan tekanan-tekanan lain. Nah.
Yang ada di salah satu apartemen di Kalibata, kemudian mungkin ada sejumlah tempat lainnya.
Ini terjadi, tadi juga Bang Aris mengatakan terjadi secara online begitu perekrutannya.
Artinya kita tahu pengawasan di digital harusnya dengan mudah bisa dilakukan, Bang Aris.
Tapi kenapa masih ada yang lolos dari pengawasan ini?
Ini kan persoalan pembiaran kan, ketidakmauan. Ada punya orang-orang yang berkepentingan.
Maka kemarin saya sampaikan itu bukan saja anak sebagai pelaku, sebagai korban.
Dan pelaku yang sedang ditangkap, tapi bagaimana juga memintai pertanggungjawaban pengelola dari apartemen itu.
Karena dia tahu bahwa dia menerima apa namanya menarik apa namanya sewa dan sebagainya, tetapi juga pelanggan.
Nah, karena kemarin itu dan kita juga sudah in-depth interview misalnya bahwa satu orang itu sudah melakukan.
Ada yang 13 kali, ada yang 8 kali dengan pelanggan yang sama. Nah, itu berarti dia kenal kan?
Kalau pelanggannya hanya satu kali mungkin tidak kenal. Tetapi kalau sampai 13 kali pasti dia kenal.
Oleh karena itu bahwa pelaku juga atau konsumen itu harus dijerat karena dia melakukan hubungan seksual kepada anak gitu loh.
Jadi ini harus komprehensif. Jadi tidak hanya sekedar melihat bahwa anak sebagai korban, anak sebagai pelaku lalu dihukum.
Atau si yang lainnya, tetapi pelanggannya juga.
Karena kemarin itu biasanya kalau sudah menyewa apartemen dan sebagainya itu.
Dan mengorder dan memindahkan dari apartemen ke tempat.
Tempat yang lain. Saya kira.
Si pelanggan itu kenal betul.
Dan kemudian si korban juga kenal dengan pelanggan.
Maka pelanggan harus dijerat. Itulah komitmen kita dengan Polres Jakarta Selatan.
Kalau kita mau memutus mata rantai kejahatan seksual lewat prostitusi online ini.
Oke, apalagi kita tahu omset prostitusi anak melalui online ini omsetnya sudah menakjubkan.
bikin kaget dua miliar rupiah
bang arief merdeka sirayu terima kasih banyak sudah berkembang bersama kami di cnn indonesia kenang
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.